Saya akan menyerah.
Tadi Bu Panti nelfon.
Hak asuh adopsi Rena itu pengawasan 6 bulan kan?
Dan selama 6 bulan itu rumah tangga kita harus baik-baik aja.
Aku bikin perjanjian ini dan dalam waktu 6 bulan.
Bahkan di saat kamu tersakiti karena saya.
Kamu tetap memperhatikan rasa sakit saya, Nin.
Seandainya saja saya bisa bilang ke kamu.
Saya ingin kamu tetap di sini.
Sebenarnya apa yang terjadi, Al?
Dan kenapa kamu merahasiakan ini dari mamah kamu?
Obatnya Rena sudah sama Kiki.
Nanti kalau dia demam lagi.
Maaf, kamu jadi salah paham.
Tapi yang harus kamu tahu,
Dari dulu aku sama Ali itu hanya berteman.
Dan sampai sekarang pun kami hanya berteman.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Aku ke sini juga bukan disuruh Al.
Tapi Randy yang nyuruh aku.
Sebaiknya kamu segera memperkenalkan Andin ke mama kamu.
Taksi saya udah datang.
Kok omanya Reina aja aku nggak dikenalin? Terbakar cemburu, tapi janganlah.
Ku yakin kau tahu.
Walau tanpa kata.
Aku gak sempet ketemu Andin.
gak apa apa sedih
gak gak gak
Saya harus cari Andin.
آه، که تازه من.
saya harus cari andin
Itu luka kamu terbuka lagi.
Al. Kamu itu belum pulih, Al.
Saya mohon jangan pergi, Nin.
Apa benar kamu gak cinta dia, Al?
Karena aku ngerasa.
Dari tatapan kamu dan sikap kamu.
Sepertinya kamu sangat mencintai dia.
Tujuan sesuai aplikasi ya, Mbak?
Iya Pak, sesuai aplikasi ya.
Tahu dari mana dia soal Roy?
Saya kurang tahu, Pak.
Tapi kayaknya dia mau cari tahu soal Pak Roy.
Karena dia tadi juga datang ke Aglonema Residence.
Dan saya sudah siapkan orang ke sana.
Untuk bilang kalau Reina dan omanya pindah dari sana.
Apa dia mulai sadar kalau Roy itu ada hubungannya sama keluarga gue?
Gue harus lebih hati-hati lagi sama Elsa.
Dia itu berbahaya.
Kiki tinggal dulu ya, Mas, Mbak.
Mama, Mama kenapa?
Ma, kok mama sendirian? Tante Rosa mana?
Tante Rosa keluar beli makan.
Mama mau nanya, ini kok Mama udah lama gak lihat Al ya?
Kamu udah gak pernah ketemu?
Mulai sekarang Mama gak usah berharap kalau aku sama Al itu lebih dari teman, Ma.
Hal itu sudah.
Enggak kok, Tante.
Tadi itu Al ngomong sama aku kalau.
Kalau kita itu hanya berteman aja, Tante.
Dan selamanya akan seperti itu.
Tante kok agak sedih ya dengernya.
Atau or tante coba bicara sama Al ya.
Tante, tante, nggak usah, please, jangan ya.
Lagian kalau emang Al itu bener-bener tertarik sama aku.
Dia pasti akan ngedeketin aku tanpa harus ngajak tante bicara.
Mama sebenarnya jadi.
Tapi kalau emang kalian memutuskan seperti itu.
Ya mama gak bisa paksa.
Semoga kamu dan Al masing-masing ketemu jodoh yang terbaik ya.
By the way, tante beli makanan buat kamu.
Makasih banyak ya, Tante.
Karena tante sudah tinggalin Rena.
Tante mau jengukin Reina ya.
Kasian dia sendirian di rumah sama suster.
Tante Rosa pasti nggak tahu kalau Rena demam.
Aku kan gak boleh bilang soal itu ke Tante Rosa.
Ya udah Tante, makasih banyak udah jagain mama ya.
Bye, anak cantik.
Semangat terus makan ya.
Sayang, mainnya kan bisa di kamar aja.
Masa di luar.
Kamu kan baru aja sembuh ya.
Bosan di kamar.
Tapi mainnya sebentar aja ya.
Duduk di sana ya.
Main di sana ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Selamat siang, Ibu.
Saya Asri dari Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Sebelumnya saya sudah coba telepon ke Pak Aldebaran, tapi tidak bisa dihubungi.
Jadi saya telepon ke rumah.
Begini Bu, minggu ini sebenarnya ada jadwal kunjungan.
Tapi terpaksa kami batalkan karena ada beberapa anak panti yang sakit.
Oh gitu, yaudah nanti saya sampaikan ke Mas Al ya.
Semoga anak-anak panti cepat sembuh.
Terima kasih, Bu.
Mungkin kunjungannya akan kami reschedule ke minggu depan ya, Bu.
Meskipun sebenarnya kami tidak khawatir sama Rena.
Kami yakin masa pengawasan bisa dilalui dengan baik oleh Pak Al dan Bu Andin.
Kalau boleh tahu masa pengawasannya berapa lama ya?
Jadi dalam masa pengawasan 6 bulan ini.
Kalau Rena baik-baik saja.
Dalam artian hubungan Bapak Ibu baik-baik saja.
Renanya juga sehat, bahagia.
Dan mendapatkan kasih sayang yang semestinya.
Berarti Rena resmi menjadi anak Pak Al dan Bu Andin.
Baik kalau gitu nanti saya sampaikan ke Mas Al.
Makasih ya.
Sama sama, Bu. Selamat siang.
Mas Al bilang kalau dia nggak cinta sama aku.
Apa Mas Al dari awal?
Memang merencanakan pernikahan ini dalam waktu 6.
Bulan aja.
Sampai dia mendapatkan hak asuh Reina sepenuhnya.
Soal tadi yang Elsa datang ke sini, Pak.
Dia nanyain ke Uya tentang almarhum Pak Roy.
Tahu dari mana dia soal Roy?
Saya kurang tahu, Pak.
Tapi kayaknya dia mau cari tahu soal Pak Roy.
Bagaimana hubungan Andin sekarang?
Apa mereka sudah baikan?
Saya kok bengong sih?
Aku toilet bentar.
Lain kali Nino nggak perlu tahu kalau Andin dan Al berantem.
Dia nggak boleh tahu apa pun yang ada hubungannya dengan Andin.
Supaya dia nggak mikirin Mbak Andin lagi.
Halo.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Katanya kamu ke rumah saya.
kalau dia perlu janji
Oh, itu saya cuma. Cuma.
Apa? Apa yang mau kamu tahu, Elsa? Enggak.
Saya tadi cuma.
Mau tanya-tanya aja.
Lebih kok. Elsa.
Sekali lagi.
Saya dengar kamu mengorek-ngorek informasi dari orang-orang terdekat saya.
Saya pastikan invoice kolet kamu itu sampai di tangan Nino.
Kurang ajar. Lagi-lagi diancam gue pakai invoice kuret itu.
Eh, ini tadi ada orang nawarin kredit. Cuma pas aku tolak dia marah-marah.
Sayang, kayaknya kita pulang aja yuk.
Sepertinya ada yang disembunyikan sama Elsa.
Selama masih ada kekuatan di hati aku akan terus berusaha membuat Mas Al mencintai.
Aku masih punya waktu untuk mengusahakannya. Walaupun waktu itu tidak banyak.
Aku
kukira kamu masih ke concentrasi

Mbak Andin, ini materai yang Mbak Andin minta tadi.
Makasih ya.
Itu buat apa toh, Mbak?
Tolong jagain Rena ya.
Saya Andin Karisma Putri.
Membuat surat perjanjian ini.
Dengan sadar dan tanpa paksaan.
Bahwa saya akan berusaha terus.
Untuk membuat suami saya.
Dan waktu 6 bulan.
Sejak 24.
Oktober sampai dengan 24 April.
Namun bila dalam kurun waktu 6 bulan tersebut.
Belum juga mencintai saya.
Saya akan menyerah.
Hak asuh adopsi Rena itu.
Pengawasan 6 bulan kan.
Saya Andin Karisma Putri.
Membuat surat perjanjian ini.
Dengan sadar dan tanpa paksaan.
Bahwa saya akan berusaha terus.
Untuk membuat suami saya.
Dalam kurun waktu 6 bulan tersebut.
Aldebaran Alfahri belum juga mencintai saya akan menyerah.
Maksudnya apa? Tadi Bu Panti nelfon. Hak asuh adopsi Rena itu pengawasan.
Rumah tangga kita harus baik baik aja.
Aku bikin perjanjian ini.
Dan dalam waktu 6 bulan.
Aku akan bikin kamu.
Untuk jatuh cinta sama aku, Mas.
kalau kau bilik bucket kita
aku coreng burnt
dan aku juga mau bikin
berumur tiga tahun
Hati-hati kalau jalan, Ki.
Perut saya baru dijahit ini.
Tadi Kiki nggak lihat.
Itu apa Mas Al?
Berarti tadi Mbak Andin minta beliin matre itu.
Buat surat perjanjian itu.
Ini nggak boleh terjadi.
Kasihan ini Aladin.
Kan cintanya Mbak Andin sama Mas Al itu.
Gak boleh pisah.
Harus tetap terjaga sampai kiamat.
Sedang dalam perbaikan.
Mesti muter dong. Lorong ini. Sus, sus.
Mau tanya itu ada apa ya, Sus? Iya Mbak, itu katanya ada ibu-ibu yang
Histeris, teriak-teriak depan kamar jenazah, nyebut-nyebut nama Roy gitu. Nyebut nama Roy? Jangan-jangan.
Tante Rosa. Ya udah, makasih ya, Sus ya. Iya. Misi, Bu, saya keluarganya. Tante. Tante. Ya Allah. Sus, tolong bawa berangkat ke sini, Sus. Kita bawa ibu ini ke IGD. Cepet, Tante. Baik, Mbak. Tante, ini Michelle, Tante. Kiki harus pastikan kalau dalam
Dan dijemput oleh mama papamu untuk lahir di dunia ini. Rena, Miss Kiki mau bisikin sesuatu. Bisikin apa? Oke, paham? Oke. Lihat aja, pokoknya semua.